Ngomong, anak gua lu jadiin tumbal. Yang salapan kita. Gua nggak demen tuh sama omongan lu. Enak aja anak gua jadi tumbal. Sorry deh, Mal, sorry, maaf. Maaf sih, maaf. Kita ini kan udah sohib udah lama. Iya, gua tahu sohib.
Dong, lu bikin gue emosi aja lu. Marah gitu dong. Kita kan udah temen lama, kenapa mesti emosi sih? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ente berdua nih lagi dihukum.
Yang mendatangkan pahala. Kok belum bersyukur dan ikhlas aja sih? Belum ikhlas? Bukan gitu.
Itu masalahnya Mang Ojo, hukumannya itu lama banget, 6 bulan. Kita suruh jaga.
Masjid. Udah gitu kita kagak digaji lagi. Tapi kan.
Duit buat keluarga. Ah, pahala sih kita butuh, Mang Ojo. Tapi anak bini aneh.
Emang makan pahala? Haji Sulam juga berpikiran begitu, Tarmiji. Kalian bisa mengerjakan apa.
soalnya kan ayah mesti ke salon dulu
Nih, Bang. Enak aja, situ bawa motor kagak pakai mata. Lihat-lihat dong. Oh, bawa muatan kelebihan tuh. Terus gimana tuh? Udah Tarmiji, berarti memang lu harus ikhlas. Mang, kerupuknya ikhlasin aja ya. Bal, enak aja ente ngomong ikhlas. Di dunia ini kagak

Penasaran, pengen tahu perempuan mana yang pengen jadi bini muda gua. Alah, ntar juga orangnya.
Juga lo keluar, angkat kaki dari rumah ini. Nggak boleh bawa apa-apa.
Dengar gak lo? Friend, kalau abang pergi berarti warisannya milik ayah dong, friend. Ya.
Dong, itu kan hak lo, bro.
Nikah, kita beliin berlian. Umi mau ke mana sih? Enggak, Umi udah. Umi udah ngomong sini. Umi yang bakal jadi madu.
Sudi, gua geli. Umi tenang dulu dong, Mi. Dia nih, Be, dia nih, Be. Udah. Ah.
Maaf ye, ayah datang terlambat. Soalnya kan ayah mesti ke salon dulu untuk ketemu sama Haji Muhyiddin. Oh, ini yang Maimunah itu kan yang pembantu di sini kan?
Kenapa mata lu kedip-kedip? Lu kenal gua kagak? Kalau gua pasti kagak kenal perempuan kayak lu. Ye, siapa juga yang mau kenal sama engkong? Ye, yang ayah maksud entu bukan Haji Muhyiddin situ. Nah, gua Haji Muhyiddin. Haji Muhyiddin yang punya minimarket nih.
Satu-satunya Haji Muhyiddin yang punya minimarket di kampung ini.
Pengen jadi bini muda gua.
Eh, lagian siapa yang pengen nikah sama situ?
Yeay, kegeeran banget sih.
Udah tua bangka bawa tanah.
Emang apa sih yang diharapin dari situ?
Terus mau ngapain lu cari gua?
Yang ayah maksud itu.
Enggak, udah. Tenang dulu.
ini kayaknya pasti ada yang salah salah
Salah paham.